Kebakaran terjadi di area kilang Pertamina Nasional di Balikpapan, Kalimantan Timur, Jumat pagi.
Penyebab kebakaran ini masih diselidiki.
Api berkobar di area kilang Pertamina Nasional sekitar pukul 10.30 waktu Indonesia Tengah.
Di Jalan Yos Sudarso, Kecamatan Balikpapan Tengah, Kalimantan Timur.
Api dapat dipadamkan dalam waktu 2 jam setelah mengerahkan sejumlah unit pemadam kebakaran.
Kebakaran ini tidak mengganggu proses produksi dan pasokan minyak gas LPG ke masyarakat.
Pihak Pertamina saat ini masih melakukan investigasi internal terkait penyebab kebakaran. Terjadi lagi di
Tidak ada korban jiwa dalam musibah ini.
Dan kami berharap masyarakat tidak perlu panik karena kondisi kilang saat ini sudah tetap beroperasi normal.
Jadi di dalam kilang itu terdapat beberapa pabrik, pabrik-pabrik yang lain tetap beroperasi.
Sehingga masyarakat tidak perlu khawatir kebutuhan BBM dan LPG di Kalimantan.
Tetap akan disuplai oleh kilang RU.